Tim pemenangan Anies Sandi merayakan perolehan suara hasil hitung cepat.
Ia mengunggulkan pasangan calon nomor 3 itu.
Strategi pemenangan pada putaran kedua Pilkada DKI Jakarta adalah
Mengawal kemungkinan terjadinya berbagai kecurangan.
Posko pemenangan Anies Sandi di Jalan Cicurug Menteng, Jakarta Pusat.
Diramaikan oleh para relawan dan juga tim sukses.
Serta warga yang mendukung pasangan calon nomor urut 3.
Yel-yel dan juga joget bersama menjadi selebrasi bagi tim pemenangan di posko.
Selanjutnya pada putaran kedua, tim pemenangan akan menjaga komunikasi politik.
Dan menawarkan perubahan yang baik kepada warga Jakarta.
Jadi buat saya mendengar aspirasi, menghadirkan solusi yang mudah-mudahan bisa diterima oleh mereka.
Dan mereka bisa tangkap.